Hobi mengurus tanaman hias sudah menjadi hal yang sering dijumpai.
Apalagi di saat pandemi.
Tak hanya karena alasan estetika,
Beberapa jenis tanaman hias juga dianggap membawa keberuntungan.
Atau bisa menolak bala.
Dari Dracaena sanderiana ini sangat dikenal di Tiongkok.
Sebagai negara tirai bambu.
Selain itu ada tanaman manitri atau pohon uang.
Yang memiliki nama latin Pachira aquatica, kuping gajah, dan pala merah.
Untuk Palem Merah, selain membawa keberuntungan,
Juga dipercaya bisa menjaga dari hal-hal negatif.
Seperti santet dan guna-guna.
Mengoleksi tanaman hoki seperti ini dilakukan oleh Rahmanda.
Sebelum membeli, ia selalu mencari tahu tanaman.
Yang bisa menambah kemakmuran atau menangkal keluarga.
Bisa bilang buat tanaman banyak sekali fungsinya sih memang.
Dan untuk zaman sekarang walaupun zaman maju.
Perlu ada sih rasa kepercayaan bahwa sesuatu.
Yaitu sebuah tanaman yang bisa membawa sisi positif.
Untuk kita di luar mempercantik rumah dan segala macam.
Salah satunya ya yang sekarang saya percaya itu.
Anturium kuping gajah, kemudian ada juga ya palem merah.
Kalau untuk saya pribadi, suges saya kuat ya.
Jadi kayak misalnya.
Saya punya Palmerah itu saat saya bangun taman pertama kali.
Saya dapat masukan dari orang tua.
Coba sediakan Palang Merah di rumah.
Percaya nggak percaya, saya merasakan bahwa.
Saya jarang, sekeluarga jarang sakit di sini.
Pakar Feng Shui ilmiah Angelina Fang mengatakan.
Untuk menjawab apakah tanaman bisa membawa keberuntungan atau kebaikan.
Harus berdasarkan sains atau hal yang ilmiah.
Menurut Angelina, tanaman akan menyerap karbon dioksida.
Dan menghasilkan oksigen.
suplai oksigen ke oksigen akan menyebabkan
Otak sangat dibutuhkan manusia.
Agar dapat berpikir jernih sehingga bisa lebih produktif bekerja.
Dan mengambil keputusan yang tepat.
Dari sinilah nanti akan datang peluang baik.
yang bisa dimanfaatkan manusia.
Tanaman ini sebagai salah satu pendukung untuk sirkulasi.
Atau untuk memastikan kualitas udara dalam rumah kita.
Menjadi lebih bersih? Jawabannya iya.
Dan apakah dengan demikian kita bisa membawa hoki kepada kita?
Jawabannya iya, karena pohon itu membantu membersihkan kualitas.
Energi di sekitar kita.
berada di sini
Dalam rumah kita menjadi lebih bersih kualitas udaranya.
Angelina menambahkan untuk memastikan apakah tanaman tersebut
Sesuai dengan kaidah Feng Shui,
Maka harus diperhatikan beberapa poin penting agar tanaman yang dimiliki.
Bermanfaat bagi sepemiliknya.
Pilihlah jenis tanaman yang tidak beracun atau berduri.
Jumlah tanaman yang ditempatkan di dalam rumah jangan terlalu banyak.
Karena dapat menyebabkan manusia dan tanaman akan saling berebut oksigen.
Kemudian letakkan tanaman di bagian timur atau barat.
Sesuai jalur matahari terbit dan terbenam.
Serta pastikan kondisi tanaman harus selalu terawat.
Arman Helmi, Robin Kitt, Jakarta.